Sama mama sama bapak di kampung. Boleh nggak kalau Mimi pulang sebentar? Mimi teh pengen nengokin mereka. Nanti-nanti aja atuh, Mi. Kan. Makanya Bapak jangan kebanyakan makan daging.

Jalan paginya itu jangan cuma sakit saja, Pak. Kalau lagi sehat juga penting loh. Iya. Bapak jalan ya. Hati-hati, Pak. Mas Pur. Kamu mau ke mana? Ke rumah teman. Ineke nggak ikut? Kalau Ineke ikut, dia pasti ada di sini. Oh iya. Yaudah yuk. Ulu ulu, Pak Sopian kenapa kakinya? Kaki saya.
Asam urat, Pak Odi. Oh, udah diobatin belum, Pak? Udah. Saya minum obat dokter aja. Maaf, Pak Sopian, bukannya saya sok mau ngajarin, tapi kata almarhum abah saya mah kalau
Sakit seperti itu gampang obatnya. Obatnya apa, Pak Odi? Nih Pak Sofian, nanas, lobak putih, kemiri di jus, kemudian langsung diminum, insya Allah.
Sembuh, Pak. Oh iya. Terima kasih buat infonya, Pak Odi. Iya, Pak. Kalau gitu saya lanjut jalan dulu. Oh, silakan Pak Sofian. Ya. Ya.
Pur tahu nggak? Citra dulu suka main bulu tangkis loh. Masa? Iya, bahkan Citra pernah ikut.
Seleksi PON, tapi gagal berangkat. Terus sekarang masih suka main bulu tangkis? Udah enggak sih, selain udah nggak punya raketnya, juga udah nggak ada temen mainnya.

Siang Pipi antar ke travel. Sekarang Pipi ngojek dulu ya. Iya, Pi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Entis ngojek dulu ya. Kamu sudah mau jalan, Tis? Iya, Pak. Assalamualaikum. Salam. Ada apa ini, Teh? Kelihatannya si Entis lagi
Kesel begitu? Iyo, teh minta izin mau pulang ke kampung, Pak. Pengen nongkin bapak sama mama sebentar. Oh, kamu kangennya yo? Iya, Pak, kangen. Gimana kalau
Sampai ke rumah teman kamu. Nggak usah, jauh. Ya udah ya, Citra buru-buru. Istri saya minta pulang kampung katanya. Emang kenapa? Ya kenapa-kenapa.

Gak sehat gimana maksudnya?
Bun Bun gak ngerti.
Teman-teman ai pada saling sikut.
Biar makin deket sama bos.
Biar cepet naik jabatan.
Yang penting kalau ada temen ai yang mau nyikut.
Biar nggak kena.
Sepi lagi hari ini.
Iya, gue juga baru dapat satu penumpang.
Mau nyari penumpang ke dalam, Jak.
Saya perlu uang buat nambah nambah ongkos istri saya pulang kampung.
Lah kan bisa nunggu di sini.
Kalau di sini mah lama, Jak.
Harus gantian dulu.
Lagian saya kesel.
Ayo berangkat dulu ya.
jangan saling berpada

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.